Sayang ya, harusnya kita semalam ke Bogor.
Harusnya kita ke Bogor dan berswafoto.
Swafoto sama Pak Jokowi.
Nah, jangan berswafoto sendirilah.
Nggak ada kesannya, apalagi malam minggu ya.
Sedih banget. Kerian.
Baik, berbicara soal swafoto.
Kini memang berswafoto menjadi kegiatan yang wajib dilakukan.
Apalagi saat berwisata.
Dan jika swafoto itu dilakukan di dalam air,
Pasti lebih istimewa begitu ya.
Seperti yang dilakukan di sumber air Cipondok.
Cisalak, Kabupaten Subang.
Ya istimewa juga kalau nggak sendiri gitu ya.
Dan objek wisata ini juga sangat murah.
Karena pengunjung hanya dikenai biaya parkir kendaraan.
Beginilah keseruan para pengunjung.
Saat renang sambil berfoto ria di dasar kolam.
Objek wisata alam sumber air Cipondok.
Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Sumber air ini menjadi salah satu kawasan wisata.
Yang dikenal bagi warga Purwakarta.
Jakarta dan sekitarnya.
Pengunjung akan menikmati kolam dengan air sangat jernih ini.
Di sini airnya lebih jernih.
Belum tercemar lingkungan gitu ya.
Soalnya ini dari.
Mata air pegunungan.
Jadi airnya juga bisa diminum.
Limbah gitu.
Objek wisata ini juga sangat murah.
Karena pengunjung hanya dikenai biaya parkir kendaraan.
Gimana? Berencana ke sana?
Harus ada pasangan ya.
Nggak harus juga sih.
Kenapa sih pikirannya hanya pasangan aja?